Rangkaian konsolidasi politik Presiden Joko Widodo belum selesai hingga hari ini.
Satu agenda yang hingga kini masih menyisakan tanda tanya.
Adalah pertemuan dengan mantan rival politiknya di Pilpres 2014 Prabowo Subianto di kediamannya.
Hari ini pertemuan itu diulang di Istana Kepresidenan.
Apa pesan tersirat yang hendak disampaikan dua tokoh tersebut?
Apakah sekedar terkait kondisi nasional terkini atau juga membahas persoalan bangsa hingga jauh ke depan?
Kami akan membahasnya malam hari ini dengan Andre Rosiade, Wakil Sekjen DPP Partai Gerindra.
Selamat malam Mas Andre, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Prof. Fahri Ali, peneliti politik senior Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia atau LIPI.
Selamat malam, Pak Fahri.
Kemudian ada juga melalui sambungan telepon Syarif Hasan, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
Selamat malam, Pak Syarif.
Dan kita juga masih menantikan melalui sambungan telepon Eko Sulistyo, Deputi 4 Bidang Komunikasi Politik Kantor.
Pak Eko, selamat malam.
Baik, kami akan nanti kembali menghubungi Eko Sulistyo.
Tapi kami akan mulai perbincangan ini setelah jeda berikut ini.

baik saya akan mencari
Coba menghubungi kembali Pak Eko Sulistyo yang merupakan Deputi 4 Bidang Komunikasi Politik Kantor Staf Presiden.
Baik, masih belum tersambung dengan Pak Eko Sulistyo.
Tapi saya kemudian langsung ke Gerindra kalau begitu.
Mas Andri, jadi benar memang ada situasi yang sangat urgen.
Sehingga kemudian Pak Prabowo pun dua kali bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Didatangi dan kemudian mendatangi begitu.
Yang jelas pertemuan tadi ini kan kunjungan balasan Pak Prabowo.
Ke istana mengunjungi kembali Pak Jokowi.
Beliau diundang oleh Pak Jokowi dan beliau datang.
Berikan kunjungan balasan.
Dan seperti biasa suasananya hangat ya, keakraban.
Dan juga ini bagian yang disampaikan oleh Pak Prabowo tadi untuk menurunkan tensi.
Karena kita melihat meskipun Pak Ahok sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Masih banyak kelompok masyarakat yang menginginkan tetap agar Pak Ahok segera ditahan.
Apabila beliau tidak ditahan, masyarakat akan melakukan demonstrasi besar-besaran lagi tanggal 25 November.
Itu Anda menerima informasi itu juga?
tanggal dua puluh lima november itu akan kembali besar besaran
Ya, informasi yang beredar akan ada demonstrasi besar-besaran.
Nah, pertemuan pertemuan ini bagian dari coba meredam tensi yang ada di masyarakat.
Nah, Pak Prabowo ingin juga menyampaikan kepada seluruh rakyat Indonesia bahwa.
Negara ini butuh kesejukan ya.
Beliau sebagai rival Pak Jokowi di 2004.
dan insya allah mungkin akan jadi rival lagi di dua ribu sembilan belas
2019 ingin menyampaikan. Oh, akan menjadi rival lagi, udah dipastikan gitu ya.
Jadi menyampaikan kepada masyarakat.
Pak Prabowo ingin menyampaikan bahwa saatnya kita bahu membahu membangun bangsa.
Karena bangsa ini tidak bisa dibangun sendiri oleh Pak Jokowi.
Nah, Gerindra mengambil posisi sebagai oposisi yang konstruktif.
Oh, ini sekaligus menjawab pertanyaan saya.
Sebelum saya kita lebih jauh lagi.
Artinya tidak ada ajakan ke dalam ya?
Tidak ada jauh dari.
Dari awal Gerindra memposisikan sebagai oposisi yang konstruktif.
Gerindra tidak akan masuk ke kabinet pemerintahan Pak Jokowi.
Nah, dalam pertemuan itu Pak Prabowo menegaskan kembali kepada Pak Jokowi bahwa.
Saya tidak akan menjegal Anda sampai 2019.
Jadi inilah bentuk dukungan Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Bahwa Pak Prabowo ini adalah sebagai patriot dan merah putih, taat konstitusi.
bahwa jokowi sebagai presiden dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Pak Prabowo akan mendukung beliau selama beliau kebijakan pro rakyat.
Kalau tidak, tentu kita akan berikan kritik yang konstruktif.
Itu yang disampaikan Pak Prabowo.
Yang kedua, kami siap membantu Pak Jokowi kapan pun demi kepentingan bangsa dan negara.
Membantu Pak Jokowi kapan pun dan di mana pun, itu persis yang disampaikan oleh Prabowo.
maksudnya apa itu sebenarnya
Maksudnya jelas bahwa Pak Prabowo sudah selama ini membantu Pak Jokowi.
Anda lihat, ingat nggak kasus Pak Budi BG?
Waktu Pak BG batal dilantik sebagai Kapolri, begitu kuatnya tekanan kepada Pak Jokowi sebagai presiden.
Dari partai pengusungnya. Pak Prabowo datang memberikan obat kegalauan kepada Pak Jokowi di Istana Bogor.
Sehingga Pak Jokowi waktu itu punya keberanian.
Akhirnya Pak BG tidak dilantik dan melantik Pak Badrodin Haiti jadi Kapolri.
Itu salah satu contoh.
Yang kedua, saya sampaikan.
Jadi sekarang ini obat kegalauan juga?
Ya mungkin yang dirasakan masyarakat seperti itu.
Bahwa Pak Prabowo ini adalah salah satu obat kegalauan Pak Jokowi.
Sehingga beliau semakin percaya diri.
Jadi Anda menilai Pak Presiden sekarang ini sedang galau?
Ya, kalau saya melihat dan masyarakat bisa melihat dengan kelilingnya beliau ke seluruh matra yang Mas Indra sampaikan itu.
Saya rasa ada kegalauan di presiden.
Bahwa presiden terus menerus melakukan konsolidasi ya.
Apakah mungkin nanti mungkin Mas Eko yang bisa menjawab.
Apakah presiden punya informasi intelijen?
Atau apa yang menyebabkan Presiden butuh datang ke seluruh matra untuk melakukan konsolidasi.
Dan memberikan show force kepada masyarakat bahwa tentara ada di belakang presiden.
Saya rasa mungkin ada kegalauan itu.
Apalagi ini menjadi sebuah rangkaian.
Saya langsung tanya saja ke Mas Eko Sulistyo yang merupakan Deputi 4 Bidang Komunikasi Politik Kantor Staf Kepresidenan.
Mas Eko, selamat malam.
Jadi ini seberapa urgensi sebenarnya, Mas Eko?
Konsolidasi ini terangkai begitu intens dari hari ke hari.
Dari tiga matra dikunjungi semua.
Terutama pasukan khususnya begitu.
Seperti Paskas misalnya di TNI AU.
Dan kemudian ada marinir di TNI Angkatan Laut.
Dan beberapa yang lain.
Termasuk di Kostrad di antaranya.
Nah, yang ingin saya tanya ke seberapa urgensi?
Apakah begitu masih berlanjut setelah kasus Ahok terkait dengan demo 4 November lalu?
Ataukah ini ada hal lain sebenarnya?
Adakah informasi intelijen yang akan mengganggu NKRI?
Kalau dilihat pada konteks itu.
Pasti orang menariknya ke sana kan.
Nah, cuma kemudian yang perlu ditegaskan bahwa sebagai kepala negara.
Presiden tentu memiliki apa?
Memiliki tanggung jawab.
Kemudian memiliki kewajiban untuk kemudian menyapa.
Bertemu muka tidak hanya sekedar dengan para panglima, para komandan.
Nah, bayangkan aja misalnya kemarin.
Bagaimana kontak fisik, salaman, menepuk dada dengan para prajurit itu.
Membuktikan bahwa presiden sangat memperhatikan soal TNI dan Polri ini.
Nah, itu satu hal ya.
Kemudian dikaitkan dengan.
Situasi politik kebangsaan.
4 November itu.
Nah, publik memang bisa menilai bahwa itu sebagai langkah konsolidasi politik.
Langkah konsolidasi terhadap kekuatan-kekuatan tentara yang memang.
Atau polisi yang memang presiden memiliki peranan sebagai panglima tertinggi.
Ya, tetapi kenapa kemudian konsolidasinya dilakukan di saat ini begitu?
Adakah informasi yang akan mengganggu soal NKRI?
Karena ini sudah jelas begitu.
Secara terbuka tadi juga selain Pak Prabowo juga selain Presiden juga mengatakan jaga terus kebinekaan, kemajemukan.
Jangan mengorbankan bangsa, turunkan tensi.
Nah, ini sebenarnya yang ingin tahu masyarakat begitu.
Secara intens datang ke satuan-satuan TNI tadi dari tiga matra, pasukan khususnya lagi begitu yang punya pasukan.
apa namanya yang langsung bisa mengerahkan pasukan
Kemudian bertemu dengan rival politiknya dua kali bahkan.
Ini ada apa sih, masyarakat ingin tahu begitu Mas Eko.
Ada apa sih, segenting apa sih kondisinya?
Tentu ini ada pemahaman yang sama ya antara misalnya untuk konteks Pak Prabowo dan Presiden.
Bahwa kegiatan kegiatan yang kemudian juga bisa menimbulkan.
Apa yang mengerahkan sedemikian rupa.
Itu tentu akan sangat rawan untuk misalnya ditunggangi oleh kepentingan kepentingan politik tertentu.
Nah, sementara itu semua adalah kemarin kembali pada semacam tuntutan yang sama untuk penindakan kasus penistaan agama itu yang dilakukan oleh.
Oleh Basuki, Pak Ahok.
Nah, sementara sekarang proses.
Proses penindakan yang.
Yang dilakukan oleh pihak kepolisian kan.
Sudah pada tahap yang lebih.
Lebih maju dengan.
Memberikan status tersangka pada Pak Ahok atau kemudian ada peningkatan status.
Nah, kalau kemudian ini.
Masih ada keinginan-keinginan untuk.
Untuk melakukan aksi unjuk rasa seperti kemarin misalnya.
Harus dibaca ada kepentingan yang lain.
Ada kepentingan yang lain?
Tentu ada kepentingan yang lain.
Kepentingan yang lain itu kepentingan yang bisa disebut inkonstitusional tidak?
Bisa jadi, bisa jadi.
Berarti sangat genting dong berarti ini Pak ya?
Sangat genting berarti ini.
Bukan, bukan artinya dalam pengertian bahwa ini sekarang ini situasinya genting, tidak. Tapi.
Ini adalah langkah untuk kemudian.
Gerakan gerakan atau kepentingan kepentingan politik yang menginginkan.
Di luar dari tuntutan.
Kasus penistaan agama itu.
Nah, ini menurut saya bagian dari upaya untuk mengisolasi.
Hanya untuk mengisolasi saja ataukah memang sudah dekat ininya kegerakannya?
Adanya gerakan gerakan semacam ini.
Dia butuh konsolidasi.
Dan dia butuh mengisolasi.
Saya ke Prof Fahri. Prof Fahri, ini memang dilakukan.
Bahkan kemudian yang menarik ini saya ingin soroti yang berkunjung ke sejumlah matra tadi.
Bahkan ke Paskas, kemudian ke Kopassus, dan juga Kostrad, lalu kemudian Marinir.
Ini kan pasukan pasukan elit sebenarnya yang dipunyai oleh TNI begitu.
Apa yang ingin ditunjukkan oleh Presiden Joko Widodo? Kemudian menemui rival politiknya dua kali bahkan.
Yang aneh justru saya ingin bertanya.
Yang belum dilakukan, yang terlihat belum dilakukan ya, apa yang terlihat oleh media paling tidak, oleh masyarakat.
Adalah justru bertemu dengan partai penyeimbang yang tidak di pemerintah tapi juga tidak menjadi oposisi, disebut hanya menjadi partai penyeimbang.
Ini kan sebenarnya kalau memang konsolidasi, semuanya kan akan dikunjungi. Apa yang Anda baca dari hal ini?
Kalau kita membaca lebih jernih ya.
Situasi sekarang dengan apa yang pernah terjadi di dalam sejarah, maka Anda akan bertemu pada situasi politik pasca 19.
jadi pemilu seribu sembilan ratus lima puluh lima
Ketika partai berdasarkan Jawa, PNI, PKI, dan NU itu menang.
Lalu hanya Masyumi satu-satunya yang mewakili partai luar Jawa.
Dan karena tidak ada yang dominan pada waktu itu, maka timbullah persoalan di daerah bahwa daerah tidak ada representasinya di pusat.
Nah, lalu kemudian reaksinya adalah munculnya dewan-dewan. Yang paling besar adalah Dewan Banteng.
Di Sumut, di Sumatera Barat. Sebenarnya dulu namanya Sumatera Tengah.
Nah, tahun 1958 Februari ya, 15.
Februari 1958 mereka menyatakan mendirikan PRRI dan seterusnya.
Nah, ini yang terjadi.
Ini yang terjadi karena ya terobosan-terobosan politik itu tidak memuaskan berbagai pihak gitu.
Kita lihat sekarang sebenarnya jauh lebih rendah nilainya gitu.
Terobosan terobosan itu maksudnya?
Jauh lebih rendah.
Mutu atau kualitas dari konflik gitu.
Ini konflik adalah, kalau misalnya dibilang konflik.
Saya tidak melihat ini konflik, tetapi taruhlah ketegangan, ini lebih merupakan ketegangan Jakarta.
Yang tidak ada partisipasi daerahnya.
Terus yang kedua, ini adalah.
Asumsi-asumsi, gitu. Asumsi-asumsi, lalu kemudian asumsi itu menggerakkan orang.
Menggerakkan tokoh-tokoh untuk melakukan sesuatu gitu.
Nah, sebuah asumsi itu pada dasarnya belum dibuktikan.
Nah, kalau kita mau melihat secara lebih konstruktif, sebenarnya apa yang dilakukan Presiden Jokowi ya,
Khususnya dengan bertemunya dengan.
Itu sebenarnya sedang menciptakan sebuah model politik baru.
Di mana pertarungan masa lalu, walaupun mungkin sampai sekarang masih ada pertarungan.
Pertarungan yang konstruktif ya.
Itu kepentingan bersama.
Itu tetap didahulukan gitu.
Ini yang menurut saya kira-kira berlangsung gitu.
Sekarang ini gitu.
Hanya saja saya tambahkan sedikit.
Sebenarnya yang harus dilihat adalah di dalam konteks itu tadi.
The real problem itu bersumber dari persoalan yang ditampilkan oleh political behavior dari Ahok.
Nah, kalau Anda merefer selalu ke situ, sebenarnya persoalan menjadi jauh lebih sederhana.
Daripada yang kemudian drama yang ditampilkan kepada publik sekarang ini. Gitu.
Jadi kalau disebutkan tadi ada kepentingan lain, menurut Anda, Anda belum membaca sampai ke sana?
Sama sekali saya tidak melihat kepentingan lain itu.
Baik, kita akan lanjutkan nanti setelah jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Pak Syarif Hasan sekarang.
Pak Syarif, Partai Demokrat sendiri melihat ada urgensi yang cukup bisa mengganggu situasi politik kebangsaan dan persatuan Indonesia saat ini tidak sebenarnya?
Ya, sebenarnya kami melihat bahwa sebenarnya persoalan dasarnya bukan dari situasi negara yang genting kayak seperti sekarang ini.
Sehingga perlu dilakukan satu roadshow yang sangat.
Sangat intens sekali dengan menonjolkan suatu semangat dukungan yang kokoh.
Padahal sebenarnya di sisi lain kalau TNI dan Polri itu tidak usah kita ragukan.
Sapta Marga mereka itu sangat luar biasa.
Dan saya sebenarnya mempertanyakan apakah iya negara kita sudah segenting itu.
nah sebenarnya persoalannya itu ada di dalamnya
Ya.
Persoalannya itu adalah sebenarnya karena rakyat itu menuntut keadilan dari pemerintah gitu.
Nah, jadi apa yang dilakukan selama ini sekarang kejadian akses 411 itulah yang akan mungkin akan diredam oleh Pak Presiden kita.
Dengan manuver, dengan melakukan safari politik ke mana-mana.
Dan saya pikir itu sebenarnya sah-sah saja sebagai seorang presiden.
Ingin mendinginkan suasana, memberikan kedamaian bagi rakyatnya, memberikan suatu ketenangan bagi rakyatnya, memberikan suatu signal bahwa tidak terjadi apa-apa.
Tetapi sebenarnya beliau juga memberikan signal bahwa saya akan menggerakkan memiliki otoritas menggerakkan pasukan khusus kalau terjadi genting.
Ya sebenarnya itu kan tidak perlu.
Lagi-lagi memang kita semuanya harus memberi dukungan penuh kepada presiden kita agar permasalahan ini betul-betul bisa dikendalikan dengan baik.
Sehingga rakyat kita betul-betul kita bisa fokus memberikan yang terbaik untuk rakyat, kesejahteraan rakyat.
Tetapi juga yang paling penting adalah keadilan.
Nah, keadilan perlakuan yang adil bagi rakyat itu juga penting.
Dan itulah yang menjadi titik sentral tuntutan daripada 411 itu.
Jadi menurut hemat kami, kita memang harus menjaga kedaulatan NKRI, kita harus memberikan kedamaian, kita harus menjaga kebinekaan.
Kita harus betul-betul menjaga agar rakyat kita ini terlindungi dan damai.
Dan sekali lagi saya tegaskan, yang paling berpengalaman dalam hal ini.
Salah satunya adalah Pak SBY.
Tahun beliau memerintah, alhamdulillah bisa damai, bisa aman, demokrasi kita semakin bagus.
Tidak pernah terjadi demo yang sedemikian besarnya.
Jadi kalau kita komitmen, kalau komitmen Partai Demokrat memberikan dukungan penuh ya kepada Presiden untuk betul-betul agar menciptakan kedamaian bagi rakyatnya.
Baik, Pak Sari.
Baik, Pak Syarif.
Tadi Anda kan menyatakan bahwa ketika bertemu dengan sejumlah satuan TNI, kemudian menekankan sebagai panglima tertinggi dari TNI ini sendiri bisa menggerakkan pasukan dan lain sebagainya, Anda menilai tadi itu berlebihan begitu. Apa
Apa yang Anda baca dari itu maksudnya?
Ya, sebenarnya tidak, itu tidak perlu.
Semua juga sudah tahu ya bahwa sebagai Presiden Republik Indonesia, pemegang kekuasaan tertinggi, ya dia memiliki suatu hak.
Ya, yang bisa menggerakkan ya pasukan.
Dan itu saya pikir semua juga sudah mengerti, tahu itu.
Dan kedua, saya betul-betul punya satu asumsi bahwa integritas dan Sapta Marga TNI itu tidak perlu diragukan lagi.
Dan saya melihat kalau ada statement presiden mengatakan saya memiliki.
Apa sebagai panglima tertinggi bisa menggerakkan pasukan khusus apabila dalam keadaan genting.
Itu rakyat akan terkejut, apa iya kita genting gitu loh. Padahal.
Padahal bagi kami melihat bahwa sebenarnya kita aman sekali ya.
Hanya rakyat yang ada suatu ekspektasi yang tinggi, itulah yang perlu sebenarnya dikendalikan dan di manage.
Sehingga bisa terpenuhi, apakah secara gradual tahapan yang dapat dilalui ataukah berbagai cara, ya tentu itu merupakan sesuatu jalan keluar.
Jadi lagi-lagi jalan keluarnya adalah bagaimana agar kita menciptakan kedamaian dan rasa adil bagi rakyat kita.
Nah, saya pikir itu.
Dan yang penting adalah bagaimana agar demokrasi ini bisa kita betul-betul dukung sepenuhnya.
Jangan sampai demokrasi yang sudah kita bina selama 10 tahun ini semakin bagus bisa tercederai.
Jangan karena kita sudah menjalani proses demokrasi yang 5 tahun sekali, itu tidak boleh kita cederai lagi.
Pak Syarif, ini kita tahu kan bahwa Presiden Jokowi bahkan langsung menemui rival politiknya.
Yang dinilai tadi juga mungkin saja pertarungan tentang politik masih terjadi.
Tetapi rival politiknya bahkan temui.
Didatangi, kemudian mendatangi, kemudian sekarang didatangi.
Dua kali bahkan.
Nah, Partai Demokrat sebagai partai penyeimbang tidak terlihat belum ada pertemuan begitu dengan Presiden Joko Widodo.
Partai Demokrat merasa ditinggalkan tidak dengan hal ini?
Tidak, karena kami memang sudah komit bahwa dari awal bahwa kami komit tidak berada dalam pemerintahan.
Kami di luar pemerintahan.
Dan kami komit akan mendukung pemerintahan ini sampai tahun 2019.
Ya, Pak Sarif.
Tapi ini kan bukan tentang soal diajak dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Tapi bicara soal konsolidasi bangsa tadi.
Nah, yang kita lihat sekarang ini kan belum ada sama sekali pertemuan begitu terkait konsolidasi.
Di dalam memberikan dukungan itu ada dua hal.
Apabila ada kebijakan yang kurang pas, kurang tepat, maka kami memberikan masukan.
Nah, itulah yang diberikan oleh Pak SBY pada tanggal 2 November kemarin.
Dia memberikan statement bahwa ini loh remindernya Partai Demokrat ini kepada pemerintah.
Dan ternyata kejadian.
Ya. Nah, sekarang itu pun itulah merupakan kontribusi kami.
Nah, terserah bagi pemerintah apabila ingin mendengar daripada reminder kami.
Apakah mau mendengar usulan kami?
Kalau mau mendengar usulan kami silahkan.
Apakah bisa melalui media, bisa melalui pertemuan, bisa melalui pihak ketiga.
banyak cara yang bisa kita lakukan
Reminder apa sih sebenarnya yang disampaikan Partai Demokrat kepada Presiden Jokowi?
Ya, pertama pada tanggal 2 November itu kita mengingatkan bahwa rakyat itu menginginkan keadilan.
Nah, menginginkan keadilan.
Nah, kalau itu tidak terpenuhi, sampai kapan pun akan terjadi demonstrasi.
Itu intinya di situ.
Nah, itu kita persilahkan kepada pemerintah untuk menerjemahkan.
Nah, saya pikir itu, jadi kita sudah mereminding sebagai partai yang di luar pemerintahan.
Jadi sekali lagi kita mendukung penuh langkah Pak Presiden untuk menciptakan kedamaian, menciptakan agar NKRI ini utuh.
Kebinekaan kita pelihara dan toleransi.
Beragama kita dukung bersama-sama.
Kita sangat dukung penuh.
Dan sekali lagi pertemuan antara Pak Presiden dengan Pak Prabowo menurut saya itu adalah hal yang biasa saja.
Pak Syarif, jika memang kemudian frekuensinya sama menjaga konsolidasi bangsa, menjaga soliditas bangsa, tidak terpecah belah begitu.
Ada tidak inisiatif kemudian dari Demokrat juga ingin bertemu dengan presiden membahas hal yang sama misalnya?
Ya, sekali lagi, kami di luar pemerintahan, ya, tentunya inisiatif itu tidak boleh dari kami. Seperti yang mungkin sekarang dilakukan. Inisiatif itu tentunya harusnya dari Presiden, dan kami siap sebagai rakyat dan sebagai partai, ya, yang mendukung pemerintahan ini, ya, Oke. Jadi menunggu Presiden ya? kami siap untuk menerima dan siap untuk diundang, tetapi inisiatif harus berasal dari Presiden. Oke, baik. Nanti kita akan lanjutkan kembali, kami harus jeda terlebih dahulu. Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Saya kembali ke Mas Eko Sulistyo sekarang. Mas Eko, tadi kalau memang niatnya adalah konsolidasi agar bangsa ini tidak
Pecah dan Presiden menekankan berulang kali menjaga kebinekaan.
Kebinekaan. Apakah ini semua pihak juga diajak bertemu? Katakanlah sekarang yang pernah bereaksi keras ketika konvers pada tanggal 2 November, yakni Ketua
Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono. Adakah inisiatif pemerintah juga mengadakan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Demokrat ini? Ya, kalau saya kira begini, sebelum ke arah itu kan bahwa apa yang dilakukan oleh Presiden ini sebenarnya pesannya adalah sebuah narasi bahwa negara ini dalam kondisi aman, ya. Nah, perlunya kemudian menjaga
Itu narasi yang hendak dibangun oleh Presiden. Nah, tapi itu narasi itu kan tidak cukup. Presiden juga butuh atau menyampaikan itu kepada masyarakat bahwa seluruh unsur jajaran TNI Polri itu tidak ada yang bersatu padu di belakang Presiden. Itu pesan.

Menjaga konsolidasi tetap seperti sekarang, tidak ingin kemudian larut pada opini masyarakat yang menyebut ini ada apa presiden mendatangi sejumlah matra TNI dan kemudian menyatakan.
Menjaga kebinekaan dan lain sebagainya itu, tetapi kemudian tidak mendatangi. Ini jadi pandangan masyarakat ini kami ingin minta konfirmasi sebenarnya. Bukankah ini jadi kemudian akhirnya pemerintah kemudian menuding bahwa salah satu tokoh yang ada di balik kegalauan
Partai Demokrat? Pemerintah tidak pernah menuding itu ya, tidak pernah menuding, apalagi kemudian pada seseorang atau kemudian kepada partai politik ya. Ya. Nah, kalau soal urusan apa, urusan untuk agenda bertemu dan sebagainya, itu nanti pasti akan ditindaklanjuti lebih lanjut kepada para pembantu presiden. Apakah itu secara resmi tentu protokol yang akan mengatur kan. Oke, baik. Nah, menurut saya ini soal momentum aja. Soal momentum saja ya. Tapi Anda tidak melihat ini sebuah simplifikasi situasi ya? Presiden pasti akan membuka.
Andre. Mas Andre, kita lihat hari ini dinamika yang bersamaan juga di DPR ada Gerakan Nasional Pengawal Fatwa MUI, kalau tidak salah begitu ya, GNPF MUI ini mendatangi DPR mencengangkan, cukup mencengangkan karena meminta parlemen menggunakan hak konstitusionalnya meminta keterangan presiden. Tadi bahkan disebutkan beberapa hak konstitusional. Ini.
Kan cukup mengerikan sebenarnya. Gerindra ada di situ. Salah satu wakil ketua juga Gerindra di DPR begitu. Bagaimana ini Anda melihat ini? Ya tentu di DPR itu adalah rumah rakyat ya. Setiap rakyat yang datang ke DPR tentu pimpinan DPR termasuk wakil ketua DPR.

Sekarang mari kita semua tahan diri. Ini yang sebenarnya ingin disampaikan oleh Pak Prabowo dari pesan pertemuan dengan Pak Jokowi. Mari kita tahan diri semua, kita jaga kesejukan dan kita dorong pemerintah untuk fokus kembali bekerja dan memastikan bahwa kami Partai Gerindra akan membantu pemerintah dan tidak akan menjegal Pak Jokowi sampai 2019. Oh, itu disampaikan secara terbuka, tidak akan menjegal begitu ya. Itu disampaikan sehingga Pak Jokowi tidak usah ragu. Berarti ada kekhawatiran dong Pak Fahri.
Soal jegal menjegal ini, ketika Pak Prabowo diundang menyatakan saya tidak akan menjegal, berarti dia ada khawatir juga presiden ini kepada ada orang atau pihak lain, tokoh politik lain yang akan menjegal gitu. Iya, ini ya, pertama kita harus lihat ya karakteristik dari kepemimpinan Jokowi ya sebagai seorang pemimpin.
Saya sering sekali mengatakan bahwa Jokowi itu adalah
Karena tahun 2014 kemarin.
Sebenarnya Pak Jokowi ini berhadapan.
Dengan kekuatan-kekuatan elit.
Apakah itu Mbak Mega?
Apakah itu Abu Rizal?
Apakah itu Prabowo dan seterusnya.
Jadi saya katakan bahwa.
Jokowi ini adalah eksperimen rakyat.
Itu untuk memilih pemimpin dari kalangan mereka sendiri. Oke.
Sekarang di dalam posisi yang semacam ini.
Pertanyaannya adalah apakah struktur politik.
Yang berkembang sekarang ini.
Masih sama seperti beberapa bulan setelah pemilu.
Atau kemudian ketika kabinet terbentuk gitu.
Nah, yang kita lihat di sini adalah.
Politik semakin terkonsentrasi di Jakarta.
Karena itu Presiden Jokowi tampaknya.
Lebih memperhatikan suara-suara dari elit.
Jadi ketika ada desakan.
Yang saya katakan tadi hanya persoalan Ahok mulanya itu. Menguras energi.
Tiba-tiba kemudian Presiden Jokowi melihatnya ke elit.
Sebagai pendukung Jokowi.
Jokowi harus kembali kepada rakyat.
Di dalam konteks ini gitu.
Nah, yang kedua.
Dipersingkat saja, Pak.
Oh, udah singkat ini.
Oke, silahkan aja deh kalau gitu nggak jadi.
Baik, tapi kita akan melihat nanti semoga apa yang dikonsolidasikan oleh presiden ini.
Benar-benar mampu mendinginkan suasana.
Begitu juga dengan tokoh politik yang lain.
Seperti pesan yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Begitu secara tersirat bahwa.
Semua pihak untuk menyejukkan, tetap menjaga kesejukan ini.
Terima kasih Bapak-bapak narasumber.
sayang sekali memang waktu kita singkat
Tapi terima kasih sudah hadir bersama kami.
Malam hari ini.
Mas Andre, kemudian juga Pak Fahri.
Dan juga Pak Syarif Hasan.
terima kasih atas waktunya